Malam hari ini saya akan live.
Bersama dengan salah satu narasumber.
Yang cukup prominent, terutama.
Sebagai warga negara Indonesia.
Atau diaspora yang ada di Amerika Serikat.
Vivid Coffee. Dia adalah
Diaspora dan juga.
Dua Coffee di Washington DC. Mungkin teman-teman.
Yang biasa ikut.
Atau suka banget sama kopi susu mungkin.
Kenal banget sama Dua Coffee ya di Jakarta.
Di Washington DC, tapi
Karena saat ini kondisi di Amerika Serikat.
Sedang apa ya?
Bisa dikatakan cukup.
Sulit ya, tidak hanya pandemi corona.
Kita tahu sekarang Amerika Serikat juga berada
Dalam kondisi sulit akibat
Pandemi corona di sana dan.
Total saat ini sudah ada.
Lebih dari 2 juta kasus positif di Amerika Serikat.
Terus meninggal dunia.
Dan tidak hanya itu juga sekarang.
Di lebih dari 50 negara.
Bagian di Amerika Serikat.
Semuanya juga sedang.
lagi dalam kondisi yang cukup.
Bisa dikatakan apa ya?
Bikin tidak terlalu aman ya.
Kemudian juga kita tahu dari dulu.
Amerika Serikat banyak sekali.
Isu-isu yang melanda.
Kondisi warga negaranya.
Diskriminasi, kemudian juga.
Terus ternyata juga, bukan ternyata sih.
Dari dulu kita tahu ya banyak kasus-kasus kebrutalan polisi.
Yang terjadi di Amerika Serikat.
Dan ini tuh bisa dikatakan.
Jadi kanker ya.
Tapi yang juga jadi concern kita saat ini.
Adalah gimana sih sebenarnya kondisi dari teman-teman warga negara Indonesia di Amerika Serikat.
Teh Vivit ini pernah sempat bercerita kepada CNN Indonesia.
Bahwa salah satu bisnisnya di sana yaitu dua coffee.
Itu terkena imbas dari aksi protes massa yang ikut dalam.
Gerakan dukungan Black Lives Matter.
Di sana sekarang lagi tutup.
Karena kemarin sempat rusak akibat ada
Semacam aksi anarki.

Kita pengen tanya bagaimana nasib dari Teh Vivid.
Kemudian juga bisnis para diaspora.
Dan kondisinya seperti apa saat ini.
Kita nanti akan join ya bersama dengan Teh Vivi.
Kita coba lihat dulu Teh Vivit apakah sudah join bersama kita pada malam hari ini.
Di sana sudah.
malam hari muda dari jam delapan karena menyebutkan dengan jadwal teh vivid
Malam hari mundur jadi jam 8.
Karena menyesuaikan dengan jadwal Teh Vivi.
Alhamdulillah sudah join Teh Vision pada malam hari ini.
Kita lihat ya apakah sinyal Indonesia dan juga Washington DC ini bisa berkolaborasi dengan baik pada malam hari ini.
Betul.
Nasib anarkis di sana.
Tapi kita harapkan sih agar.
Aksi anarkisnya tidak berefek buruk.
Sangat buruk kepada.
Besar Indonesia.
Untuk menghubungi Teh Vivid ya.
Banget sih berbagi pengalaman, kemudian juga.
Gitu untuk mengharumkan nama Indonesia di Amerika Serikat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Halo, selamat malam. Selamat pagi dari sini. Selamat pagi. Iya, selamat pagi di sana. Teh Vivi, terima kasih.
Banget ya sudah mau bergabung bersama CNN Indonesia TV pada malam hari ini. Di sana belum malam minggu.
Ya, Teh, ya? Belum, ini masih jam 9 pagi tepatnya di sini dan tuh masih cerah kelihatan di belakang. Makanya.
Apa kabar semuanya, sehat? Di sini sudah malam. Kita seperti berbeda dunia. Insya Allah sehat ya. Insya Allah sehat. Teh Vivit gimana? Juga sehat nggak?
Alhamdulillah, alhamdulillah semua di sini sehat, keluarga juga sehat. Dan tadi aku dengar Fani.
Sedikit cerita tentang kondisi di Washington DC dan memang itu kondisi di tengah-tengah kota.
Jadi kalau kami alhamdulillah kalau di rumah ditanya aman, sehat, alhamdulillah kami aman.
Karena kami tinggalnya itu kurang lebih ya kalau nyetir tuh 20 hingga 25 menit lah gitu. Jadi we're
Not too close to apa toko yang jual coffee di DC gitu. Epicentrum ya. Betul. Oke, kalau teman-teman yang lain.
Gimana, Teh? Teman-teman yang lain, alhamdulillah mereka itu semua juga mereka sehat, mereka nggak.
Ada kayak karena kita semua benar-benar masih menjalani PSBB, meskipun kita sekarang udah masuk.
phase 1, khususnya bagi para pebisnis yang tadinya dianggap non essential, mereka udah boleh.
Mulai buka. Tapi itu pun juga hanya terbatas dengan outdoor dining saja, tidak boleh masuk.
Dan tetap harus pakai masker gitu. Nah, itu pun juga selain para pebisnis yang menjadi customer.
Pun mereka juga nurut gitu. Jadi alhamdulillah kalau ditanya kabar teman-teman yang lain.
teman teman yang lain meskipun kita sudah memasuki v satu tetap suasana masih seperti kemarin kemarin
Satu karena belum berasa kita kayak ngeriung rame-rame.
Like an usual time ya, Teh. Tapi kalau misalnya Dua Kopi sendiri gimana, Teh? Kan kemarin aku sempat
Lihat tuh beritanya, kemudian juga apa namanya, rusak kaca depannya. Terus Teteh bilang terakhir.
Tutup. Ini gimana, Teh? Kalau boleh mungkin ceritanya kronologinya awal gimana sih Teteh pas tahu kabar?
Dua Coffee digituin? Oke, kronologisnya itu durasi masih panjang ya berarti. Panjang banget ya, aman. Oke, jadi gini, Dua Coffee itu
Tutup di tanggal 17 Maret 2020 pastinya, dan kita itu tutup karena memang instruksi.

itu tidak beneficial for us jadi lebih baik kita tutup aja dan itu juga untuk agar menjaga
kesehatan dan the safety of our employees udah kita tutup selama dua setengah bulan dan kita udah seneng
banget nih karena dc mayor itu masih masih di dalam keadaan yang lebih baik dan kita juga harus
Menjaga kesehatan dan the safety of our employees gitu. Udah, kita tutup.
Selama 2,5 bulan dan kita udah seneng banget nih karena di Simea.
Akhirnya setelah berkali-kali ditunda, dia masuk ke.
Phase one. Kenapa ditunda? Aku jelasin sedikit. Karena di sini itu benar-benar.
Strict banget, khususnya di daerah Washington DC. Jadi mereka itu terutama.
Dari DC Mayor, dia itu nggak mau buka sebelum benar-benar ada kurva menurun.
Untuk kasus positif selama 14 hari. Jadi waktu itu pernah terus terus kayak di situ.
Jadi itu strict banget.
Jadi pernah kita terus, kita tadinya.
Akhir Maret, wah masih naik.
Pertengahan April, wah masih naik.
Awal April, awal Mei terus masih naik.
Terus ada masa yang di mana wah turun turun turun.
Hari ke-11 naik dikit.
Restart dong dari awal.
Jadi strict banget.
Harus 14 hari gitu.
Tidak ada kenaikan.
Setelah 14 hari diumumkan 29 Maret.
Masuk fase pertama.
Wah, kita semua senang karena kita.
Udah mulai bisa nih serving our beloved customers.
Gitu kan ya.
Udah, terus abis itu.
Dan kita udah siapin semuanya.
Kalau teman-teman ke IG-nya @duacoffee.
Kita bisa lihat itu disiapin dengan.
Yang namanya sneeze guard gitu.
Karena hanya boleh namanya contactless pick up.
Kita nggak ada transaksi secara fisik karena semua.
Dilakukan online gitu dan pemesanan pun.
Pada saat mereka sampai harus pesan online.
Udah, terus abis itu.
Kita siap siapin toko dan segala macam.
Setelah 2,5 bulan.
Terus tanggal 30.
Kita ketemu customer kita kayak ketemu.
Kayak ibu-ibu arisan gitu tau gak sih?
Karena dari jauh dari.
Jadi kita meskipun terbatas oleh sneeze guard.
Kita yang wah kangen banget, I miss you so much.
Kita nggak bisa pelukan gitu gitu aja.
Anyway, semuanya tuh sukacita banget.
Datang bawa stroller.
Bersama anaknya, ada yang udah datang bawa pasangannya.
Terus habis itu semuanya aku tanya.
Karena kita tahu di hari itu tuh ada demo.
Terus aku tanya.
Gimana kalian tadi perjalanan ke sini?
Mereka bilang, "Oh, kita aman kok."
Jam 9 sampai jam 2 kita buka.
Tanggal 30 tersebut gitu kan.
Udah kita buka.
Jam 2 selesai, kita pulang.
Dan kita udah semangat banget bahwa.
Dan juga sama head barista kita. Oke, kita ketemu besok ya.
Karena lihat nih order buat besok.
Semuanya udah masuk nih, udah berdatangan.
Belum nyampe besokannya, jadi kita pulang.
Kita istirahat, tidur karena udah capek.
Banget persiapan dari hari Jumat.
Nggak lihat berita.
Nggak lihat handphone.
Terus habis itu.
Bangun subuh sebelum sholat kita ngelihat.
As usual ngeliat jam, tiba-tiba itu.
Miss call udah banyak sekali.
Dari business partner kita yang di Amerika.
Business partner kita yang di Indonesia.
Mereka miss call dan salah satunya mereka ngirim video.
Aku lihat video itu adalah video.
Yang diambil oleh.
Salah satu stasiun TV di sini.
Dan itu mereka nge-zoom.
Toko dua coffee dengan kaca yang bolong panjang.
Dari atas sampai bawah.
Dan kacanya itu kurang lebih.
Tingginya itu sekitar 8 feet.
Itu pemain basket bisa lewat.
Kemarin kita tinggalin ini semuanya aman.
Sekarang ada ini dan itu kaca kita.
Bener-bener di Zoom sama salah satu stasiun TV itu.
Lalu setelah itu.
Hujan nggak sih malam, Teh?
Kenapa? Aku potong, ada yang jaga nggak sih malam?
Ada yang jaga nggak?
Nggak ada yang jaga.
Nggak ada yang jaga.
Ditutup aja udah seperti itu.
Terus kita lihat sisi, nah tapi.
Ada satu hal yang bikin kita tenang.
Jadi pada saat kita diumumkan.
Kok aman-aman aja.
Kan kita lihat jam 5 subuh.
Terus kita nanya jam berapa sih itu kejadiannya.
dia bilang dua belas tiga puluh

12.30, nah kita dengar hentakan keras.
Kita dengar hentakan keras, duk gitu.
Hah, tapi kok gak ada apa-apa gitu.
Yaudahlah, udah bismillah kita langsung jalan aja ke.
Apa, ke toko. Tapi sebelum kita ke toko.
Di subuh itu kita lihat kondisi dulu kan.
Apakah sudah aman, apakah sudah kondusif gitu.
Kita lihat udah ada polisi di situ.
Udah di depan toko kami.
Di blok kami gitu karena di.
Gitu. Udah pas kita ke
Orang juga rusak nggak, Teh? Jalan.
Yang lain juga rusak nggak, Teh?
Yang sekitarannya.
Nah, itu dia.
Pertama kita lewatin.
Wah, kita lemes banget.
Hancur kacanya tiga-tiganya.
Kayaknya dilempar pakai skuter.
Karena skuternya ada di situ.
Terus vending machine mereka tuh bener-bener dijarah abis.
Hancur banget tuh.
Kita di sebelahnya, kita langsung.
Bukan sekedar anarkis, ini looting ini.
Akhirnya terus habis itu aku jalan.
Alhamdulillah kita aman, tapi kaca udah berarakan di mana-mana.
Pas kita deketin, hah?
Nggak ada apa-apa. Oh, ternyata pas kita pegang.
Kita pegang si lubangnya, buk.
Masih ada satu.
Jadi ternyata kita juga baru tahu bahwa.
Yang pecah lapis luar, lapis dalamnya nggak pecah.
Mungkin bisa rekomendasi jenis kaca langsung.
Bukan apa, tapi pas pada saat saya nanya ke ownernya.
Itu kan sebelah tuh Hershey's Ice Cream.
Oh, tapi bedanya dia dipecahin pakai skuter.
Jadi bener-bener prak, blar, pecah.
Kita di sana mengikuti protokoler.
Terus dari 911 itu adalah ternyata di sini itu.
Meskipun bukan kondisi dalam kondisi urgent.
saya pikir kan loh kenapa nelfon sembilan ratus sebelas
Kan kejadiannya 5 jam yang lalu gitu ya.
Midnight tadi malam, terus dia bilang.
Iya, nelfon 911 itu untuk mendapat nomor unik.
Termasuk kalau kita pada saat nanti lapor ke asuransi gitu.
Jadi kita tidak, kalau di sana mungkin harus ada apa?
Berita kayak kejadian gitu ya.
Lapor gitu ya.
Harus ada BAP, BAP.
Benar, jadi di sini benar-benar hanya nomor aja.
Dan nomor itu nanti pada saat dimasukin di database.
Udah kelihatan semua kronologisnya gitu.
Detektif juga datang. Tapi selain itu semua juga.
Customer tercinta kami juga pada datang.
Mereka, padahal kita lagi kondisi musibah.
Pada masih menunjukkan ini ya.
Maksudnya kayak ya they love Dua Coffee and they
That is so.
Aduh, we're so humbled by it. Ada.
Apa, ibu-ibu yang dia lansia, dia datang setiap hari.
She has a special spot in our coffee shop.
Mode also?
Iya, dia special menu tuh piscok sama ini.
Iya, terus abis itu dia.
Apa namanya, udah gitu dia datang.
Terus ada lagi.
Saya nggak kenal sama sekali.
Jadi dia datang.
Saya lagi ribet di dalam, nelfon sana sini.
Terus dia bilang.
Terus aku langsung oh.
Tapi yang lucu lagi ada yang benar-benar lari.
Setelah nonton berita.
Nah, beritanya itu dia bilang.
Kaca dari Hershey's ice cream itu pecah, kata anchornya.
Terus karena kami kan memang baru kan, baru 6 bulan.
Dia lari untuk make sure apakah kita.
Terus pas dia lihat.
So dia benar-benar datang untuk lihat.
Tapi ternyata iya gitu.
Dan juga para warga Indonesia di Amerika.
So alhamdulillah banget sih ada hikmahnya di balik ini semua.
Hikmahnya kadang gitu ya, Teh.
Di setiap kesulitan tuh biasanya langsung.
Orang-orang yang benar-benar sayang, benar-benar cinta tuh menunjukkan.
Gitulah, menunjukkan concernnya gitu, asik.
Bahkan ada yang nawarin ini loh.
Aku boleh nyumbang nggak untuk repairnya gitu-gitu.
Jadi my goodness, itu kita nggak nyangka banget sih dapet support seperti itu.
So much love ya, Teh, ya.
Itu pas lagi jam 12.30 malam, berarti itu protes di DC itu berlangsung 24 jam.
Atau kan kalau misalnya di Indonesia kan suka ada batasnya tuh.
Jam 6 harus sudah pada cabut, harus jam 6 harus sudah pada bubar.
Nah, kalau misalnya di DC kemarin itu 24 hours mereka protes.
Mereka gerak di jalan gitu masanya ya berarti?
Ini adalah cerita yang saya dapat dari police officer yang memang saat itu menangani.
Atau sedang menjaga di depan toko.
Kami. So what happened was dari pagi sampai jam 4 sore.
Itu disebut sebagai peaceful protesters.
Nah, dia bilang dari jam 4 sore di titik di mana saya cabut dari.
Di situ adalah titik di mana berubah masanya.
Tiba-tiba yang datang adalah.
Dia bilang, I would say mungkin oknum atau dia bilang adalah.
Those are organizers yang mereka mempunyai tujuan serupa.
Tapi juga di balik itu mereka tidak terorganisir atau bahkan mereka tujuan awalnya bukan untuk Black Lives Matter.
Karena orang yang dari organisasi Black Lives Matter mereka bilang looting itu bukan kita.
Dia juga bilang mengatakan bahwa seperti ini.
Jadi kondisi kami itu, kami jadi di DC itu terbagi dari beberapa distrik gitu ya.
Atau ward di sini sebutnya.
Kita itu kayak misalkan White House dan di mana letaknya Dua Coffee itu kita disebut District 1 dan 2.
Nah, yang datang ini dari jam 4, kata itu dari distrik 7 dan 8.
Dan I can't say much about them, tapi distrik 7 dan 8 itu tuh distrik di mana.
Terus ada juga apa namanya, memang perbulannya disubsidi sama pemerintah.
Jadi itu adalah pemicu.
Kalau misalnya mungkin boleh aku ini kayak slum areanya gitu bukan?
Terlalu kasar ya. Ya, ke aku.
Aku nggak mau mengatakan itu, tapi itu adalah distrik.
Gitu. Yang butuh subsidi.
Dia bilang pokoknya itu adalah distrik 7 dan 8.
Dan mereka bilang dan mereka ngeliat, wah, distrik 1 dan 2 belum pernah kena apa-apa nih gitu.
So jadi mungkin ada penggeraknya dan semuanya jadi ke distrik 1 dan 2.
Karena memang police officers ini bilang bahwa di Washington DC seharusnya tuh aman banget.
Dan tempat di mana kalian bisa protes di mana pun, bahkan akan kita protect, kita lindungi gitu.
Dan terus habis itu dibilang.
Dan ini DC itu adalah dalam radius 30 miles.
Di situ mempunyai 92 law enforcement organizations.
Texas itu kan secara daerah kan luasnya lebih besar dari kita.
Tapi DC itu banyak banget law enforcement organizations.
Tapi ya itu dia, dari jam 4 ke atas mulai berubah menjadi vandalism, disayangkan sih.
Ya, sangat disayangkan sih, Teh.
Tapi kayaknya memang nggak tahu ya, mungkin aku pikir kayak nature seperti itu kan terjadi di Indonesia aja ya gitu.
Misalnya kayak protes yang tadinya cause-nya adalah menyuarakan sesuatu dengan damai.
Tapi terus tiba-tiba ada yang mengendarai gitu.
Kemudian saya ngompor-ngompori terus akhirnya jadi muncul.
Anarkis tersebut. Terus kemudian berefek gitu, berefek buruk buat bisnis diaspora Indonesia.
Masih bisa dengar suara aku ya?
Ya, dengar.
Sedikit mau yang mau aku sampaikan juga itu terjadi.
Tapi apa namanya? Jadi itu terjadi itu di minggu pertama protes.
Sekarang ini kita sudah memasuki our third week, minggu ketiga gitu.
Jadi di minggu pertama itu, di hari Sabtu dan Minggu itu.
Tapi semakin ke sini itu semakin damai. Bahkan sudah tidak lagi diberlakukan jam malam.
Jadi setelah kerusuhan yang namanya looting, vandalism itu terjadi di hari Sabtu dan Minggu.
Itu adalah hari kedua dan ketiga para protester itu turun ke jalan.
Semakin ke sini itu semakin damai. Kenapa? Karena bisa dilihat dari angka penangkapan.
Awalnya di hari Selasa setelah weekend kita kena itu.
Pertama, itu ada sekitar 288 orang yang ditahan karena mereka melakukan pelanggaran terhadap protesting rules.
Jadi ada beberapa rules gitu, terus mereka melawan pihak kepolisian, lalu mereka ada sekitar 288 ditahan.
Tapi semakin ke sini semakin ketat rulesnya, tiba-tiba di hari Kamis cuma ada 17 yang ditahan.
Terus jam malam mulai dilepas dan sekarang pada saat di hari Sabtu kemarin.

Itu nol yang ditahan. Jadi tidak ada yang melakukan pelanggaran.
So now it's actually safer gitu. Jadi demonya semakin damai sekarang, semakin kondusif suasananya gitu.
Bahkan anak-anakku yang remaja pada, boleh nggak kita ikutan? Waduh, aku bilang kalau lagi nggak ada corona.
iya nah itu dia kan

iya nah itu dia kan kemarin aku baca beritanya scientist bilang katanya ini protes tuh juga jadi sebuah perang
Protes tuh juga jadi semacam kayak apa ya, klaster penyebaran baru gitu. Jadi banyak yang jadi kasus, banyak yang kena positif corona gara-gara saling berdesak-desakan.
Tanpa memakai masker dan physical distancing. Ya protes rada-rada lupa ya untuk physical distancing.
Ya kalau logikanya sih. Itu gimana teh? Jadi makin tinggi lagi dong.
We don't know yet gitu. Sekarang tapi honestly kalau kita ngelihat ya memang itu seperti itu. Aku juga lihat ya di berita bahwa.
we don't know yet gitu sekarang tapi honestly kalau kita melihat ya memang itu seperti itu aku juga lihat ya di berita bahwa
Negara bagian Maryland dan Virginia, kita sebut sebagai DMV area. Daerah Maryland dan Virginia.
Udah memasuki phase 2 karena penurunannya udah jauh begitu. Jadi memang itu adalah.
Bagus lah Teh. Teteh, ini juga ada pertanyaan dari Mbak Fani nih, Mbak Tiffany Retama nanya kalau misalnya.
Kalau mari kita baca berita kan, kalau di Houston, Texas, itu chief of police-nya itu kan.
Ngeluarin kayak semacam pernyataan against Trump yang cukup keras nih. Kalau di DC sendiri gimana, Teh?
Untuk apa namanya aparat keamanan, kemudian juga bagaimana polisi misalnya.
Mengorganisir gerakannya untuk mengamankan aksi sendiri dan kaitannya dengan pengamanan.
Di sekitar Gedung Putih? Pengamanan di sekitar Gedung Putih itu waktu di awal-awal itu sangat.
Amat ketat. Maksudnya segala police organizations itu diturunin ke jalan. Metropolitan Police,
Military police, even US Park Police yang biasanya jaga Park Police itu mereka semua diturunin ke.
Jalan. National Guard juga sempat, tapi sudah ditarik lagi. Right now mereka itu.
On behalf of where I live gitu. Memang di negara bagian lain itu saat ini seperti di Portland,
Atlanta to the second kalau kita melihat berita memang sedang ada kerusuhan dan di sana memang lebih.
Bisa dibilang mencekam suasananya dibanding di DC saat ini. Tapi right now di DC sudah mulai kondusif dan.
About that karena kalau di DC ini mereka itu dari DC Chief Police benar-benar salah satu penanganannya.
Adalah setiap weekend pasti jalanan itu ditutup radius tiga blok dari White House, termasuk dua coffee gitu. Dan.
Kami ini karena masuk dalam radius 3 blok dari White House itu, jika sekarang kita ke sana itu semuanya seperti.
I would say zombie land karena ditutup pakai kayu, board up gitu. Seperti kalau mungkin ada video lagi.
Nyebar Fifth Avenue di New York yang biasanya adalah pertokoan segala macam itu ditutup-tutup.
Di sini pun juga seperti itu begitu. So that is all I can say dengan kondisi sekarang dan beberapa.
Instruksi dari law enforcement organizations di sini.
A little part of me sih rada bersyukur Teteh dan keluarga serta teman-teman warga negara Indonesia.
Terutama yang juga lagi bekerja di sana, tinggalnya di DC ya, karena kondisinya lebih kondusif dibanding.
Negara-negara bagian lain di Amerika Serikat. Ya, kita harapkan seperti itu keterusannya. Teteh, sama.
Ini Teh, untuk dari kemarin aku juga baca beritanya sih dari KJRI, terus KBRI yang ada di sisi juga.
Ngasih tahu kalau misalnya orang-orang Indonesia jangan terlalu involve ke gerakan Black Lives Matter.
You elaborate more? Yes, itu tujuannya sih agar kita bisa terlihat sebagai warga yang taat. Why? Itu lebih.
Kayak misalkan saya sendiri gitu, kenapa saya juga setuju dan ibaratnya menjalani himbauan dari.
KJRI dan juga KBRI. Kenapa? Karena kita harus responsible and be able to answer pada saat.
Dipertanyakan sama salah satunya mungkin warga Indonesia di tanah air gitu. Kenapa ikutan?
Urusannya apa gitu. Jadi sebaiknya kita bertindak sesuai kapasitas kita aja di sini. I mean, if it's
Not affecting us, ya buat apa kita ikut serta begitu. Kenapa? Karena nantinya pada saat kita
Dipertanyakan atas tindakan kita, kita dipertanyakan atas statement kita di sosmed.
Di spanduk atau banner apa pun yang kita bawa pada saat protes, we have to be able to give them.
Justification atau answer kenapa kita melakukannya, sementara kita pun juga, kalau saya, I'm not a citizen, I'm still a warga.
Negara Indonesia gitu. Saya di sini permanent residence, that's why I can do business gitu. Tapi saya juga ingin
Ikut mengikuti peraturan dari KBRI dan KJRI karena ya ingin merefleksikan bahwa kita bertindak sesuai dengan.
Kapasitas lah begitu. Kalau misalkan memang saya put something on Black Lives Matter on social media platform karena.
Memang mungkin berhubungan sama usaha saya gitu. Tapi di luar itu, I think we just have to be responsible.
Dan kalau misalkan ditanya, oh ini ditelusurin atau as simple as this lah, sekarang itu whatever we do itu.
Kamera ada di mana-mana. It's like the walls have cameras, even the roads have cameras, ada sosmed. Jadi jangan sampai kita di.
Cekrek, terus ditelusurin dari mana, dan kita lagi hilang, disalahgunakan. Terus kita lagi hilang, ditangkap, terus kita ditelusurin backgroundnya.
Dari mana, dan kalau kebawa nama Indonesia, you don't wanna do that. Yeah, so just be responsible. Agree, couldn't agree more. Yeah. Tapi Teh Vivid,
Jadi penasaran, dari Teh Vivid pertama kali datang menginjakan kaki ke apa tanah Paman Sam, emang benar diskriminasi?
Gitu terhadap ras selain Kaukasian di sana memang terlihat cukup jelas. Maksudnya in your personal experience. Oke, aku di sini udah.
DC itu adalah melting pot. Di sini ada puluhan perwakilan dari berbagai negara di dunia.
Bahkan di sini ada disebut sebagai.
Seperti Embassy Row itu di situ adalah a stretch of apa, kedutaan besar, duta besar gitu di sana. So I live in the melting pot.
Di mana kerasa juga di Dua Coffee yang datang itu orang dari berbagai negara, berbagai warna kulit, dari
Berbagai bahasa dan I don't feel that discrimination at all sih sebenarnya. Mungkin kalau tinggal di
Ini this is a, it's a melting pot dan kita kadang kalau misalkan lagi.
Menit gitu. Jadi orang yang datang itu dari berbagai negara dan aku kadang-kadang bisa dengar.
Orang Jepang lagi ngomong, terus someone from Lebanese gitu. Jadi dua coffee itu kadang-kadang.
Berasa lagi, wow, this is so diverse gitu. Kita kedatangan turis di setiap Sabtu Minggu dan mereka.
Emang lagi nuris gitu ya, habis foto-foto di White House, mereka mampir ke kami, and I do not see kesenjangan.
Apa pun di situ. Everyone is just all blend in, terutama di daerah Washington DC. Di Maryland pun.
Juga saya tidak merasakan, di Virginia pun juga saya tidak merasakan. Bahkan nih satu yang saya rasakan.
mersimm berbagai macam interfaced dan mereka itu tuh saling pesar akan sejerah madan dia bener bener
Kamu, tapi kalau nggak kita yuk bikin buka puasa bersama di rumahku. Dan dia ngajak itu adalah dia.
Orang, she's a Jewish, tapi dia ngajakin teman-teman yang Muslim buka puasa di rumahnya. So when you
Ask about discrimination, I do not feel that karena anak-anakku di sini kan dari bayi gitu.
Dan mereka sekolah di sini, hanya sempat sekolah di Jakarta 3 tahun, tapi mereka dari bayi TK.
Sampai sekarang SMA mereka di sini. Dan anakku malah bilang gini, nanti pada saat corona udah habis.
My little group of diverse people ini, teman-teman yang udah datang dari berbagai negara.
Kita mau bikin gathering lagi, kita mau mikir bagaimana ya kita bisa menyumbangkan suara agar.
Kita selalu peaceful dan damai dan orang mengerti background kondisi kita masing-masing. So I don't.
Feel that here. Sangat ini harusnya jadi contoh ya, maksudnya kayak diversity dan juga toleransi yang.
Ada di DC ini harusnya dicontoh nih sama negara bagian. Tapi
Again, oknum-oknum kadang-kadang bukan oknum-oknum, apalagi yang punya nilai-nilai.
Yang sudah ditanamkan sejak kecil kan susah untuk melihat beyond that ya, Teteh ya. Karena
Kota sih kita, karena kan kita we're a city, kita kota gitu. Tapi mungkin di daerah yang I would say bukan.
Di kota atau bisa dibilang gini deh, mungkin di daerah Informasi. Iya, akses informasinya lebih terbatas.
Gitu ya, Teh, ya. Dan kita Washington Post juga it's just like two blocks away.
Gedungnya kelihatan dari kita gitu. Dan di situ kita we are informed gitu, well, very well informed.
Dan kita we're very open to so much diversity, bahkan kita sangat welcoming dengan hal tersebut.
So bahu membahu, jiwa gotong royong dengan background ras apa pun itu sangat amat berasa di sini begitu.
Noise, noise. Teteh terakhir Teh, ini berhubung karena durasinya sangat sempit, tapi aku lagi penasaran.
pertanyaan terakhir terkait dengan dua copy dot yang berubah menjadi apa itu dan apa yang diberikan atau diberikan ke dalam kalimat
Di sana. Ini perbaikan berarti lagi dilaksanakan kan Teh ya, terus ke depan maksudnya kayak proses perbaikannya sekarang jalannya seperti apa dan
Insya Allah buka kapan nih Teh? Mungkin ditunggu nih kan kabarnya oleh para customer setia nih Teh.
Perbaikan iya prosesnya, tapi jujur semuanya itu back order karena.
Shop itu mereka jujur bilang, waduh, kita lagi kelabakan banget.
Kita lagi banyak sekali pesanan untuk perbaikan storefront glass. Kenapa? Karena banyak dari customer mereka yang kena.
Maaf, maaf, aku potong Teteh. Kalau misalnya boleh tahu kerugian berapa Teh?
Oh, untuk ini gelasnya. Oke, ini baru saja keluar dari.
Glass company kita estimasi hanya glassnya aja ya, itu kurang lebih sekitar 3 ribuan dolar. 3.000.
Something dollar untuk gelasnya aja dan itu.
Kita benar-benar ya udah ngikutin segala macam proses yang dibutuhkan dan juga paperwork, dokumentasi dari.
Yang dibutuhkan oleh asuransi.
Tapi kalau tadi kembali lagi ke pertanyaan. Lagi dicari tahu pelakunya nggak Teh?
Sedang masih dicari tahu pelakunya siapa Teh? Apa udah ketahuan?
Enggak, kita enggak ada yang mencari tahu.
Menuntut atau it's because it's a mass.
Sampai saat ini sih kita ada itu pertanyaan itu muncul sih, apakah akan menuntut pelakunya, apakah akan.
Saat ditanya, jawaban aku adalah.
Jatuh bangunnya kita.
Ibaratnya jatuh dan bangunnya lagi itu berdasarkan energi positif dan juga cinta dari.
Keluarga dua yang di Indonesia dan juga di sini, dan juga supporter.
Code supporter, people yang sudah support kami dari customer dan juga komunitas coffee. Jadi.
Kita sih nggak ada sih keniatan untuk menuntut. Mendingan kalaupun kita mempunyai tenaga ekstra.
Which sekarang tuh lagi terkuras banget.
Karena dengan kondisi ini dan bagaimana kita harus tetap bisa survive and keep our business afloat.
Lebih baik kita.
Channel that energy untuk something positive, terus berinovasi. Kayak sekarang ini.
Ditanya memang ya dalam proses repair dan memang tadi glass company kita bilang sedang mundur karena back order.
Kurang lebih 2 mingguan, jadi kita harus menunggu.
Apa, the custom size of our window itu jadi lalu diinstal itu satu. Jadi sementara.
Kita masih board up.
Masih ditutup oleh plywood dan itu.
The whole three blocks of White House semuanya seperti itu, perkantoran juga bahkan apa.
Toko-toko yang tidak rusak.
Kami, nah ini hikmahnya adalah kita jadi berinovasi. Jadi semenjak PSBB itu dari Maret kita.
2coffeedc.com. Dan hikmahnya alhamdulillah, beans yang tadinya Coffee Beans 2 Coffee itu yang tadinya hanya
Bisa dinikmatin oleh orang-orang di DC, Maryland, Virginia, atau paling jauh New York atau Philadelphia.
Di daerah East Coast sekarang udah bisa dinikmatin sama orang di California, sama bisa dinikmatin sama.
Customer di Texas, di Alabama, di New Mexico. Kenapa? Karena customer kita itu mereka beli online, bukan.
Untuk ngirim ke mereka sendiri, tapi mereka ngirim untuk sanak saudara dan teman ke sana. Jadi.
Kan pantai barat, West Coast. Dan saya nggak pernah nyangka bahwa dua coffee itu bisa dinikmatin.
Sama customer atau sama penikmat kopi sejauh itu. Jadi itu adalah hikmahnya. Dan satu lagi juga.
Kami sekarang karena belum bisa buka, kami akan mengadakan lagi-lagi satu produk yang.
Apa namanya? Kayak botolan hampir 1 liter kurang lebih. Kopi Susu literan ya, Teh? Kenapa? Kopi susu literan bukan, Teh? Bukan seperti itu, di sini nggak ada literan.
Botolannya 32 ounce adanya. Tapi nah, kita mau bikin beberapa yang populer karena lagi summer itu kita mau mau mau.
Apa namanya, itu udah kita lakukan di hari pertama buka. Habis itu kan besokannya kena ini ya, vandalism ya. Jadi akhirnya kita.
Mau coba door to door delivery. Dan selain itu juga kita mau kayak ngadain home brewing tutorials.
Dan di sini tuh organisasi Yelp, mungkin di sana Zomato kali ya. Nah, di sini Yelp itu tuh sangat
Besar. Maksudnya komunitasnya sangat besar dan mereka sangat amat mendukung berbagai macam kegiatan.
Yang sekarang udah shifting to the new normal dan apa, surprisingly mereka itu mau loh beli kit.
Seperti itu. Terus habis itu go to our online platform dan di jadwal tertentu nanti kita bisa.
Ngadain home brewing itu, that is our plan. So dalam kejadian seperti apa pun, lagi di titik rendah atau
Jatuh seperti apa pun, selalu alhamdulillah ada kesempatan di mana kita harus berinovasi dan lebih.
Support from Indonesia untuk Teh Vivid dan teman-teman terutama yang masih berkarya, masih beraktivitas.
Di tengah situasi seperti ini di Amerika Serikat. Teh Vivit, thank you banget, hatur nuhun pisan euy waktunya.
Terima kasih bersama. Sama-sama. Terima kasih telah bergabung bersama CNN Indonesia TV. Kita harapkan
Agar Luwak Coffee cepat buka ya Teh ya. Kita akan memasyarakatkan kopi susu, kopi dan piscok ke
Masyarakat Amerika Serikat ya. Amin, terima kasih. Terima kasih banyak.
Teteh. Selamat pagi, Teteh. Salam buat keluarga semuanya, sehat-sehat ya, Teteh ya. Dah, assalamualaikum. Bye-bye. Waalaikumsalam. Yes.
Demikian tadi wawancara CNN Indonesia TV bersama dengan Teh Sisik Kavi yang ada di
Washington DC. Ya, kita harapkan agar situasi di sana cepat kondusifnya, Dua Coffee cepat buka, dan
Masyarakat Amerika Serikat bisa menyukai sama seperti kita yang terkena demam kopi susu. Kalau
Misalnya dua kopi di sana jual kopi susu, kita akan memasyarakatkan kopi susu ke masyarakat.
Amerika Serikat seperti itu. Tadi sudah selesai ya kita dialognya pada malam hari ini. Terima kasih.
Teman-teman sudah mau bergabung di malam minggu yang cukup cerah pada malam hari ini. Besok siang.
Indonesia juga masih akan kembali besok jam 6.30 malam, jam 8.
30 waktu Indonesia Barat besok bersama rekan saya Rizky Harisnanda yang akan mewawancarai Joko.
Anwar. Jadi pasti pada penasaran kan seperti apa sih nasib dari dunia sinema layar.
Lebar kita di masa pandemi dan juga memasuki kelaziman baru, dan apakah Mas Joko Anwar ini
Akan membuat sebuah proyekan baru di tengah kelaziman baru ke depannya. Besok tunggu ya.
Wawancaranya Rizky bersama dengan Mas Joko Anwar. Sekali lagi terima kasih teman-teman ya telah bergabung.
Bersama kami pada malam hari ini. Sehat selalu semuanya, jaga kesehatan, jaga diri, kemudian.
Juga tetap bersama dengan orang-orang yang disayangi. Jangan lupa jaga jarak kalau misalnya keluar rumah.
Pakai masker, banyak-banyak atau rajin-rajin cuci tangan supaya kita sama-sama menekan persebaran.
Virus corona di Indonesia. Saya Fani Maniar, sampai jumpa lagi di next live Instagram with CNN Indonesia TV.